Kompleks Masjid Al-Aqsa untuk kesekian kalinya menjadi saksi bisu bentrokan antara warga Palestina dan juga aparat Israel.
Dalam beberapa hari terakhir, eskalasi konflik di Timur Tengah kembali memanas. Kecaman datang dari berbagai pihak termasuk Presiden Joko Widodo atas serangan yang dilakukan oleh Israel.
Bagaimana pemerintah melihat dan juga menyikapi konflik Palestina yang kembali memanas?
Apa sebenarnya akar bentrokan yang terjadi belakangan ini?
Kita akan coba dalami pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa yang pertama ada Pak Abdul Qadir Jailani, Dirjen Asia Pasifik dan juga Afrika dari Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Pak Jailani, selamat malam, apa kabar Pak?
Apakah baik? Selamat malam. Selamat malam, Pak Lutfi.
Selamat malam, Mas.
Ya, saya juga akan sapa Pak Lutfi nanti ini yang akan juga mencermati seperti apa kemudian eskalasi yang terjadi.
Pak Lutfi Zuhdi.
Pengamat Politik Timur Tengah dari Universitas Indonesia yang juga Wakil Rektor dari UI.
Pak Lutfi, selamat malam Pak. Terima kasih sudah meluangkan waktu.
Saya mungkin akan ke Pak Jailani terlebih dahulu.
Tadi kita sudah dengar Pak Jailani pernyataan dari Bu Menlu, Bu Retno Marsudi, bahwa Indonesia mengutuk keras kekerasan yang terjadi di Palestina.
Mungkin dijabarkan lagi oleh Anda, Pak Jailani, bagaimana pemerintah Indonesia menyikapi eskalasi yang terjadi beberapa hari terakhir.
Hingga kemudian kembali memanas dan ini menuai sorotan yang sangat besar dari publik di tanah air dan juga mungkin di sebagian besar di wilayah secara global.
Menyusul memanasnya situasi di Jerusalem, Presiden Joko Widodo dan Menteri Luar Negeri telah secara tegas menyampaikan kecaman keras atas tindakan pengusiran warga Palestina dan tindak kekerasan yang dilakukan oleh otoritas Israel. Tindak kekerasan yang dilakukan oleh Israel tersebut.
Semakin meningkat dan apabila terus berlanjut dikhawatirkan akan berkembang menjadi perang terbuka. Posisi Indonesia dalam hal ini sangat jelas. Indonesia mengutuk semua tindakan kekerasan Israel dan tindakan pengusiran terhadap warga Palestina. Indonesia akan terus mendorong aktif upaya perdamaian Palestina, yaitu perdamaian yang mewujudkan two-state solution yang menghadirkan
Tersebut Bapak Presiden menegaskan.
Kembali komitmen Indonesia.
Untuk mendukung Palestina.
Meskipun banyak terjadi perubahan.
Yang begitu cepat di Timur Tengah.
Indonesia tidak akan mengambil langkah-langkah.
Apa pun untuk melakukan.
Normalisasi hubungan dengan Israel.
Sampai terwujudnya perdamaian dan
Kemerdekaan rakyat Palestina. Itu pesan.
Yang disampaikan oleh Bapak Presiden kita.
Untuk itu Presiden Jokowi juga.
Mengutus Menlu luar negeri.
Untuk melakukan pertemuan bilateral.
Dengan Menlu Palestina Riyad Al-Maliki.
Dan pada bulan Februari lalu.
Terjadi dan dalam kaitan ini.
Presiden Abbas secara khusus.
Menyampaikan penghargaan atas posisi Indonesia.
Yang menolak normalisasi.
Dengan Israel dan komitmen Indonesia tersebut.
Pers tersebut Palestina juga.
Sangat menyoroti konsistensi sikap Indonesia.
Meskipun harus mengalami.
Situasi sulit dan berbagai.
Tekanan ketika bersikap.
Tegas membela kepentingan Palestina.
Oke, baik. Pak Jalan.
Nanti kita akan bicara juga konkretnya.
Bentuk dukungan yang kemudian dilakukan.
Melihat konflik yang saat ini terjadi.
Seperti apa. Tapi sebelum sampai ke situ.
Saya akan ke Pak Lutfi dulu. Pak Lutfi,
Anda membaca eskalasi yang terjadi.
Di Timur Tengah ini.
Ini kan kemudian.
Warga Palestina yang bermukim di Sheikh Jarrah.
Apa yang kemudian Anda
Baca semakin memperparah keadaan.
Sehingga tadi juga Pak Jalani mengatakan.
Ini bisa jadi berpotensi perang terbuka.
Itu semacam kayak ritual.
Ritual tahunan itu.
Kejadian ini akan terulang ulang terus ya.
Bahwa kemudian nanti akan.
Di sebuah perang besar saya kira masih belum ya.
Jadi kalau saya lihat.
Ini kan juga.
Yang ada di.
Di mana tidak ada.
Nah, kalau kita lihat.
Benjamin Netanyahu sebagai
Beliau cuma didukung.
Parlemen yang terdiri dari beberapa koalisi.
Nah, ini ternyata kemarin.
Tidak berhasil buat kabinet.
Akhirnya dilimpahkan kepada.
Pihak oposisi yang dipimpin oleh.
Nah, dan kemudian kemungkinan.
Yesah Atik ini.
Dia akan bergabung dengan kelompok.
Aliran agama keras.
Yaitu Partai Yamina yang dipimpin oleh.
Yang memuncak ini.
Juga dipicu dari
Perebutan kekuasaan yang sekarang ada.
Jadi kemungkinan ini akan.
Naiknya kelompok aliran.
Keras di dalam kabinet.
Yang akan datang ini.
Atau kabinet yang kemarin oposisi terhadap.
Itu satu hal.
Oleh Israel. Dan menurut Undang-Undang Israel, memang mulai tahun Undang-Undang Israel tahun 70 itu apa namanya, pihak Israel atau masyarakat Israel.
Wilayah-wilayah yang diduduki oleh.
Orang Arab yang.
Mereka punya bukti-bukti.
Bahwa itu tadinya adalah milik.
Tapi apa namanya hal itu.
Tidak menjadi seimbang karena.
Wilayah-wilayah yang diambil orang Yahudi.
Tidak boleh diklaim atau dituntut oleh.
Akumulasi dari permasalahan ini.
Pada kejadian akhir Ramadan ini.
Menarik Pak Lutfi analisis Anda.
Ke yang aroma politik.
Di Timur Tengah ini.
Kembali mencari dukungan.
Atau seperti apa?
Dibalik kemudian membiarkan.
Konflik dan juga perang.
Yang terjadi saat ini?
Ada benang merahnya ke sana.
Karena Benyamin Netanyahu.
Hari Selasa kemarin.
Sudah dianggap gagal.
Untuk membentuk sebuah kabinet.
Ini adalah skenario.
Dari Benyamin Notio.
Untuk mendapat dukungan dari pihak kanan.
Artinya kan kanan mulai menguat.
Ini salah satu analisis saja gitu.
Tapi kemudian ini kita bisa lihat.
Dari dua sisi ya.
Pertama memang ada politis.
Memang berawal dari perebutan Syekh Jarrah tadi.
Ada politis tetapi juga.
Problem di lapangan juga.
Mungkin kan dipicu tadi.
Pak Lutfi tadi.
Pak Jailani sudah mengatakan bahwa Indonesia mengutuk keras.
Dan juga mendukung Palestina begitu.
Menurut Anda dalam situasi seperti ini.
Apa yang kemudian bisa dilakukan oleh
Oleh negara-negara di dunia.
Atau mungkin Indonesia sendiri seperti apa?
Kalau kita tanya orang Palestina, khususnya yang
Paham politik internasional.
Mereka akan mengatakan bahwa Indonesia paling komitmen.
Terhadap dukungan terhadap Palestina.
Indonesia jauh dari politik permainan.
Jadi Indonesia adalah.
Paling konsisten dalam hal ini.
Nah, kalau seandainya.
Indonesia ini kemudian katakanlah ya.
Memelopori pihak-pihak yang bisa mendukung.
Gerakan internasional untuk mengutuk ya.
Di Dewan Keamanan PBB atau di
Saya kira itu menjadi sangat penting sekali.
Ya, sangat penting sekali dan mereka menunggu ini.
Dan apa namanya pemerintah Palestina sendiri.
Palestina di Jakarta.
Juga minta kepada pemerintah Indonesia.
Untuk mendukung sepenuhnya.
Walaupun ya kita katakan kita memang.
Negara yang sangat konsisten.
Dukungan baik banyak hal.
Nah, ini saya kira Pak Jailani bisa berbicara jauh tentang hal itu.
Tapi artinya bahwa banyak pihak.
Apa namanya, menunggu Indonesia.
Untuk menjadi leading.
Di dalam apa.
Dan menggalang negara-negara bersahabat.
Oke baik, Pak Jailani, ada harapan besar.
kalau saya tangkap dari yang tadi disampaikan
Oleh Pak Lutfi dari Palestina.
Atau mungkin dari sebagian besar publik.
Indonesia bisa mengambil peran yang lebih.
Dalam konflik ini.
Setelah eskalasi yang tinggi ini.
Apa yang kemudian akan dilakukan?
Apakah kemudian memang akan mendorong
Atau menginisiasi OKI dan juga gerakan.
Non blok untuk kemudian bertemu.
Sehingga mencapai sebuah resolusi atau seperti apa?
Tapi dijawab nanti, Pak. Kita harus break.
Terlebih dahulu. Kami akan segera kembali. Sesaat.
Jadi pengamat politik Tim Teng ya Pak ya, saya koreksi dulu, tidak lagi kemudian menjadi wakil rektor.
Tapi saya akan lanjutkan. Saya akan ke Pak Jailani lagi.
Ada aksi konkret yang kemudian tadi juga mungkin ditunggu oleh banyak pihak, terutama juga mungkin dari masyarakat Indonesia.
Terhadap pemerintah kita mengenai konflik yang terjadi di Timur Tengah ini, di Palestina ini.
Seperti apa Anda menanggapi itu, Pak Jailani? Apakah kemudian memang akan mendorong pertemuan bilateral antar negara-negara OKI misalnya, atau mungkin gerakan non-blok?
Sebagaimana disampaikan oleh Bapak Presiden kita bahwa Indonesia akan menggalang dukungan internasional untuk mendesak Dewan Keamanan.
Agar segera mengambil langkah-langkah nyata terhadap pelanggaran yang terus dilakukan oleh Israel.
Indonesia.
Indonesia akan mendorong PBB untuk mengambil tanggung jawabnya dan menghentikan tindakan agresi Israel tersebut.
Sebagai ilustrasi, kita perlu mencatat apa yang pernah terjadi sebelumnya.
Bahwa ketika tahun 2020, ketika Presiden Trump menawarkan konsep perdamaian Palestina atau Deal of Century.
Indonesia saat itu ketika menjadi anggota Dewan PBB.
Untuk mengadakan perdebatan di Dewan Keamanan PBB untuk menggalang penolakan terhadap konsep perdamaian yang tidak adil.
Dan yang akan melegalkan aneksasi Israel.
Serta meniadakan upaya pembentukan two state solution.
Dan bukan hanya itu, pada tahun 2019 Indonesia juga berhasil mendorong pembahasan mengenai pembangunan pemukiman ilegal oleh Israel di Dewan Keamanan.
Memang harus diakui sampai saat ini masyarakat internasional menghadapi tantangan.
Yang sangat besar untuk menghentikan semua kejahatan Israel tersebut.
Namun kenyataan ini sama sekali tidak pernah menyurutkan upaya Indonesia untuk terus berjuang mendukung Palestina.
Oleh karenanya alternatif lain yang dapat dipertimbangkan apabila Dewan Keamanan tidak dapat bersikap sebagaimana diharapkan.
Adalah menggunakan forum majelis umum, yaitu melalui mekanisme Uniting for Peace Resolution.
melalui mekanisme ini indonesia akan menggunakan forum majelis umum yaitu melalui mekanisme united for peace resolution
Mengoptimalkan dukungan-dukungan dari negara-negara non-blok.
Untuk OKI, sejak kemarin OKI telah melakukan pertemuan darurat di Riyadh.
Dalam pertemuan tersebut, Indonesia bersama-sama dengan negara lainnya mendorong penyelenggaraan pertemuan tingkat Menteri OKI.
Syukur alhamdulillah, tadi pagi kami mendengar kabar bahwa pada akhirnya OKI berhasil menyepakati rencana pertemuan tingkat menteri tersebut.
meskipun kita tidak bisa mencari penyelenggaran pertemuan tingkat menteri
Tanggal penyelenggaraannya belum ditetapkan.
Indonesia dalam hari ini mengharapkan pertemuan tersebut dapat diselenggarakan secepatnya.
Untuk gerakan non-blok, Indonesia melalui perwakilan tetap RI di New York akan menggalang terus dukungan negara-negara gerakan non-blok.
Untuk menyuarakan kepentingan Palestina, terutama apabila isu tersebut akan dibahas di forum PBB, khususnya di Majelis Umum PBB.
Oke, baik Pak Jalani. Jadi akan ada pertemuan tingkat menteri OKI, tapi sudah sepakat, tapi kemudian tinggal menunggu jadwal ataupun waktu pastinya.
Kita tahu Pak Jailani beberapa hari belakangan juga Presiden Turki Erdogan juga berkomunikasi dengan sejumlah negara-negara di OKI.
Apakah juga itu terbangun komunikasi bilateral antara Indonesia dengan Presiden Erdogan misalnya?
Untuk komunikasi pada tingkat pimpinan masih belum, tapi komunikasi intensif di Riyadh.
Antara duta besar kita di OKI dengan negara negara OKI lainnya juga terjalin secara intensif.
Oke, Pak Jailani, boleh kami kemudian dapat informasi seperti apa sikap, mungkin bisa digambarkan sikap dari negara-negara OKI ya.
Melihat konflik yang terjadi, eskalasi yang tinggi yang terjadi di Palestina ini.
Bagaimana kemudian dunia internasional memandang konflik yang terjadi?
Sebetulnya hampir.
Semua negara OKI memiliki persamaan pandangan tentang urgensi situasi yang terjadi saat ini.
Oleh karenanya semua negara sepakat bahwa untuk agar Dewan Keamanan PBB perlu melakukan pertemuan untuk assume its responsibility.
Karena kita melihat Dewan Keamanan sering kali dalam beberapa selamanya kalau bisa dikatakan bahwa selalu gagal mengambil tindakan terhadap kejahatan yang telah dilakukan oleh Israel selama ini.
Oke, saya ke Pak Lutfi. Pak Lutfi.
Tadi Pak Jailani juga menyampaikan bahwa ada tantangan yang besar ya bagi negara-negara baik di forum multilateral atau mungkin secara bilateral.
Kalau bicara soal konflik yang terjadi di Timur Tengah.
Menurut Anda tantangan itu sebenarnya seperti apa ketika kalau mau kita bicara soal resolusi konflik yang terjadi di Timur
Jadi begini, ini kan momen ini penting dan waktunya singkat.
Nah, sebaiknya Indonesia terus mendorong agar pertemuan OKI cepat terlaksana dan mempunyai sebuah kesepakatan.
Terus kemudian juga pada sisi lain Indonesia juga dorong melalui negara-negara non blok ya.
Untuk bukan hanya mengkondem perlakuan Israel, tetapi juga lebih lanjut lagi bagaimana bisa mendorong.
Nah, ini juga beriringan dengan kebijakan pemerintah Amerika yang baru pada Joe Biden.
Di mana Joe Biden ini telah kembali kepada penyelesaian two state solution.
Yang tadinya oleh Trump dibatalkan dengan apa namanya the deal of century tersebut.
Nah, dengan demikian, kalau nanti itu bisa seiring dengan kebijakan dan politik luar negeri Amerika.
Saya kira itu bisa dorong lebih cepat bagaimana solusi dua negara itu bisa tercapai.
Nah, kalau itu bisa goal, saya kira ya tentu.
Halangannya masih banyak sekali ya dan begitu mendalam.
Tetapi potensi untuk menuju ke sana itu ada gitu.
Tapi kalau dari perspektif Anda, apa sebetulnya menjadi tantangan terbesar terberat Pak Lutfi?
Kalau kita bicara mengenai resolusi konflik atau penanganan konflik yang terjadi di Timur Tengah?
Yang terbesar adalah kemarin-kemarin adalah meyakinkan dengan Amerika terhadap two state solution itu. Nah,
Ketika Amerika sudah menyatakan bahwa kembali kepada two state solution.
Saya kira di sini menjadi peluang itu besar untuk berdamai antara Israel dan Palestina.
Dan Amerika politik luar negerinya setelah Joe Biden juga menyatakan tidak setuju terhadap apa namanya penambahan pemukiman Yahudi di wilayah West Bank ya.
Nah, ini saya kira poin ini menjadi titik penting.
Dan dukungan kuat terhadap penyelesaian dua negara tersebut.
Oke, oke. Jadi soal two state solution itu yang kemudian juga mungkin bisa menjadi salah satu solusi.
Baik, Pak Lutfi, kembali kita bicara soal konflik yang terjadi nih ya.
Tadi di awal Pak Jarani juga sudah mengatakan bahwa melihat eskalasi ini bisa jadi kemudian ini berkembang menjadi sebuah perang terbuka begitu ya.
Nah, Anda melihat itu bagaimana ini ke depan?
Karena kan tampaknya semakin tinggi eskalasinya.
Apakah memang perang terbuka itu bisa
Besar potensinya untuk terjadi?
Saya melihat setelah terjadinya Arab Spring, itu negara-negara terdepan yang lihat yang berani melawan Israel itu sudah lumpuh ya.
Dulu kan ada Irak ya.
Irak itu ketika bulan Februari tahun 1991 itu kan bersumpah ya si Saddam Hussein.
Kalau seandainya diserang oleh Amerika, dia akan menyerang Israel.
Dan itu dilakukan gitu.
Begitu juga Syria ya.
Yang berhadapan langsung Syria juga sudah lemah sekarang.
Mesir sudah punya ikatan perdamaian dengan Israel dengan apa namanya pada zaman presiden Mesir yang meninggal itu.
Nah, Camp David ya.
Nah, saya kira perang besar tanpa dukungan negara-negara yang siap untuk melakukan perang dengan Israel tidak akan pernah terjadi gitu.
Siapa yang akan perang dengan Israel? Nggak ada.
Paling sekarang yang menyatakan apa namanya melawan Israel secara terbuka Iran ya.
Tapi saya tidak terlalu yakin ya.
Karena Iran juga tidak berhadapan langsung dengan Israel ya.
Ada faktor jarak, ada faktor lain gitu.
Jadi saya sih tidak melihat adanya perang besar.
Nah, yang paling keras melakukan kecaman ya terhadap kejadian ini.
Adalah Erdogan ya.
Nah, saya lihat Erdogan ini situasi politik dan ekonominya di dalam negeri juga sedang sulit ya.
Kira tidak akan mudah untuk membackup sebuah perang besar.
Dan dia sendiri juga punya kerjasama dengan Israel.
Saya kira diplomasinya juga masih jalan terus ya.
Nah, itu kan apa namanya pernyataan yang begitu keras.
Saya kira cuma sampai pada tingkat retorika saja ya.
Hanya akan sampai.
Hanya sebatas mengecam saja begitu maksud Anda ya Pak Lutfi?
Saya melihatnya seperti itu.
Soliditas Liga Arab juga menurut Anda tidak begitu maksimal untuk ada di belakang Palestina dalam konflik ini?
Ya, mereka sepenuhnya tentu mendukung Palestina ya.
Nah, tetapi apa kemudian kalau dinaikkan eskalasinya akan terjadi perang?
Saya tidak melihat seperti itu.
Jadi umpamanya negara-negara Teluk yang kemarin mendukung.
Mereka sekarang buka kedutaan dengan Israel kan gitu.
Beberapa negara termasuk negara Emirat dan sebagainya.
Nah, itu menunjukkan bahwa kedekatan mereka dengan Israel dan tingkat diplomasi mereka tinggi ya.
Dan oleh karena itu saya tidak melihat ada sebuah negara yang pada posisi face to face dengan Israel, tidak ada.
Ya, semuanya lebih banyak.
Namanya akan terjadi sebuah hubungan diplomasi dengan Israel.
Tapi bahwa setuju, semuanya tidak setuju terhadap penyerangan Israel di Masjid Aqsa.
Ya, saya kira mereka sepakat tentang hal itu.
Ya, karena ini masalahnya bukan hanya politik tapi juga kemanusiaan. Betul.
Betul Pak Lutfi, kita juga menyoroti soal kemanusiaan apalagi di tengah penghujung bulan Ramadan seperti ini.
Kita melihat saudara saudara kita di Palestina yang kemudian dalam kondisi yang sangat terjepit di sana.
Pak Jailani, ada tambahan dari Anda Pak mengenai kemudian tadi two state solution yang tadi sempat kita bahas.
Kemudian apa kemudian sekarang menjadi fokus dari pemerintah Indonesia?
Berkaitan melihat eskalasi yang tinggi di Timur Tengah.
Oke, terima kasih Mas Reinhardt.
Sebelum menjawab pertanyaannya, perkenankan saya ingin mengklarifikasi dulu tentang.
Mengenai rujukan saya dari Tor Wennesland mengenai kemungkinan perang terbuka.
Perlu saya klarifikasi bahwa.
Saya tidak mengatakan adanya kemungkinan munculnya perang terbuka antara negara Timur Tengah dengan Israel.
Tapi saya menyoroti pernyataan dari utusan khusus PBB, Tor Wennesland, yang mengatakan bahwa apabila konflik antara Hamas dengan Israel terus berlanjut,
Akan menjadi perang terbuka dalam pengertian bahwa konflik antara Palestina dengan Israel hari ini termasuk yang terburuk.
Semenjak tahun 2000 beberapa tahun yang lalu.
Hal ini akan membawa kemungkinan direct conflict, konflik langsung antara Israel dengan Hamas seperti yang pernah terjadi sebelumnya.
Itu maksud saya.
Kemudian mengenai two state solution, saya sepakat dengan apa dikatakan oleh Pak Lutfi bahwa salah satu halangan utama yang dihadapi untuk mewujudkan perdamaian.
Itu ada dua isu utama.
Dan saat ini, inilah yang menjadi alasan utama.
Yang terjadi saat ini, yaitu persoalan isu ibu kota Yerusalem dan pemukiman Yahudi.
Itu adalah isu sentral.
Saya mengatakan isu sentral itu tidak mengecilkan isu yang lain.
Tapi dua isu inilah ketika selalu menjadi sticky point dalam setiap perundingan ataupun negosiasi perdamaian antara Palestina dan Israel.
Baik, Pak Jailani.
Melihat situasi yang ada dan yang memang permasalahannya tampaknya sangat kompleks juga.
Apa yang menjadi fokus pemerintah Indonesia?
Apakah kemudian selain memberikan dukungan juga akan ada bantuan atau seperti apa, Pak?
Mengenai langkah-langkah yang sudah kita lakukan, Indonesia selama ini telah memberikan dukungan secara konkret terhadap rakyat Palestina.
Tidak hanya pada dukungan politik, melainkan juga dukungan di bidang ekonomi dan sosial budaya.
Semua peran dan dukungan Indonesia tersebut mendapat pengakuan dan sambutan positif dari masyarakat internasional.
Bahkan dari pemerintah dan rakyat Palestina sendiri.
Di bidang politik Indonesia termasuk suatu negara yang paling konsisten.
Tadi Pak Lutfi sudah mengatakan.
Dan hal ini terlihat bagaimana Indonesia konsisten menolak hubungan diplomatik dengan Israel.
Sebagaimana saya jelaskan sebelumnya dalam lintasan sejarah, Indonesia secara teguh mendukung dan terlibat dalam berbagai upaya perdamaian Palestina Israel.
Meskipun demikian, Indonesia.
Tetap tidak dapat menerima suatu konsep perdamaian yang justru hanya akan mengabaikan hak-hak rakyat Palestina dan mengakui aneksasi tanah Palestina oleh Israel.
Perdamaian yang kita inginkan ataupun yang kita perjuangkan adalah suatu perdamaian yang berkeadilan.
Perdamaian yang menghormati hak-hak politik dan ekonomi bangsa Palestina, dan perdamaian yang mewujudkan visi two state solution.
Itu di bidang politik.
Di bidang ekonomi, Indonesia saat ini sudah memberikan fasilitas zero tariff bagi produk-produk ekspor Palestina.
Kemudian juga Indonesia baru-baru ini telah melakukan hibah bantuan kemanusiaan untuk COVID-19 sebesar 33,12 miliar.
Hal ini juga terlihat dalam dukungan Indonesia terhadap pembangunan beberapa rumah sakit di Palestina.
Kita bekerja sama dengan Majelis Ulama Indonesia misalnya.
Dan tidak hanya itu.
Indonesia juga melakukan beberapa kerjasama untuk peningkatan kapasitas dengan melakukan berbagai pelatihan untuk peningkatan kapasitas sumber daya manusia Palestina.
Untuk kepolisian, diplomat, dan lain-lain.
Saya ke Pak Lutfi terakhir.
Dalam waktu dekat mungkin ya akan ada pertemuan tingkat menteri di OKI.
Apa yang menurut Anda penting untuk disepakati bersama oleh negara-negara OKI ini menyikapi konflik yang terjadi di Timur Tengah?
Pertama adalah kekerasan harus diberhentikan.
Terus kemudian juga kedua, apa namanya, pendudukan wilayah-wilayah yang dikuasai Israel tahun 67, khususnya wilayah di West Bank ya, itu harus dihentikan juga.
Dan yang ketiga, mendorong penyelesaian two state solution itu harus cepat terrealisasi.
Itu sudah apa namanya diselesaikan, saya kira selesai permasalahan.
Memang banyak sekali kendala ya.
Karena di dalam penyelesaian two state solution itu tadi tentang pendudukan, terus kemudian kembalinya refugi Palestina yang Israel tidak setuju, banyak lah.
Tapi itu kan bisa dibicarakan ya.
Kira-kira kita mendorong atau Indonesia mendorong ke tiga langkah itu aja saya kira sudah sangat penting sekali.
Saya ke Pak Jailani lagi terakhir Pak, mungkin perlu kembali ditegaskan sikap kita Indonesia.
Melihat eskalasi konflik yang terjadi dan juga kekerasan kemanusiaan yang terjadi kepada masyarakat Palestina.
Bagaimana Pak? Ditegaskan kembali.
Menurut saya hanya ingin membuat pernyataan pendek saja bahwa dukungan Indonesia terhadap Palestina itu adalah salah satu ruh politik luar negeri Indonesia.
Dan komitmen itu yang selalu kita jaga selama ini.
Untuk itu saya ingin mengutip apa yang dinyatakan oleh
Almarhum Presiden Soekarno tentang Palestina.
Saya rasa kutipan ini yang perlu kita camkan dan selalu kita ingat selalu.
Beliau mengatakan bahwa selama kemerdekaan bangsa Palestina belum diserahkan kepada rakyat Palestina.
Maka selama itulah bangsa Indonesia berdiri menentang penjajahan Israel.
Saya rasa itu saja, Pak.
Terima kasih banyak Pak Dirjen, Pak Abdul Qadir Jailani, Dirjen Asia Pasifik dan juga Afrika.
Dari Kementerian Luar Negeri, Pak Lutfi Zuhdi, pengamat politik Timur Tengah dari UI.
Terima kasih banyak.
Mari kita sama-sama berharap bahwa ada situasi membaik di Palestina, apalagi menjelang Idul Fitri ini.
Dan tentu kita berharap ada upaya-upaya yang bisa maksimal yang dilakukan oleh semua negara termasuk juga Indonesia di dalamnya.
Terima kasih banyak Pak Jailani, Pak Lutfi.
Sekali lagi di malam takbiran saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Sehat selalu, selamat malam.